Sementara itu, Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta hari ini mendatangkan toilet portable ke lokasi kebakaran di Tomang Utara, Jakarta Barat.
Tujuannya untuk memudahkan warga yang ingin mandi dan buang air.
Satu persatu toilet portable ini ditempatkan di beberapa lokasi strategis yang berdekatan dengan lokasi kebakaran.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta Isnawa Aji mengatakan toilet portable milik Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta ini.
Sengaja ditempatkan guna mempermudah warga untuk mandi dan juga buang air.
Rencananya akan ada 20 unit toilet portable yang akan ditempatkan di lokasi kebakaran.
Selain menyediakan toilet portable, Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta juga akan menyediakan air bersih untuk keperluan warga memasak dan minum.
Terkait dengan penanganan ini tentunya kita harus memberikan pelayanan kepada korban kebakaran.
Untuk itu kami dari Dinas LH menempatkan beberapa toilet portable.
Kami rencanakan ada 20 toilet portable.
Sementara yang sudah baru masuk ini sekitar
Dengan 10 toilet portable pagi ini kita sebarkan di beberapa lokasi, termasuk juga di dekat-dekat lokasi pengungsian.
Toilet portable ini tentunya akan memudahkan korban kebakaran untuk memanfaatkan ini untuk kegiatan mandi ya, dan lain-lain.
Kemudian juga kita melakukan dukungan terhadap dua mobil truk untuk air kotornya.
Kemudian juga 3 truk tangki air bersihnya.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.